Abang, dengerin ye.
Kalau pacarnya kecelakaan.
Masa kagak ditengokin sih?
Abang kagak ada di hatinya Rumana.
Kagak sari-sarinya, Pak Haji.
Pemuda pemabokan yang biasa nongkrong di bawah layang tol itu.
Sekarang udah berani keluyuran.
Suster, tolong kasih tahu keluarga pasien.
Boleh masuk tapi dua-dua saja.
Kondisi pasien sudah semakin membaik.
Dan kemungkinan besok sudah boleh pulang.
Ya, tapi pesan dokter.
Keluarga boleh jenguk tapi harus dua-dua secara bergantian.
Jiwa lu masih ketolong.
Itu namanya kamu masih dilindungi sama Allah.
Makanya Lam, besok-besok kalau ada yang minta sedekah.
Jangan lu tolak, kasih aja.
Kalau lu tolak, bisa-bisa ada korban lagi.
Bukan minta sedekah.
Tapi mereka malak.
Orang emak lihat sendiri.
Dia itu minta duit.
Tapi mereka maksa.
Makanya besok-besok, Lam.
Kalau ada orang minta sedekah.
Gak usah maksa.
Kita bakalan kasih.
Kalau minta baik-baik gitu.
Mana ada sih preman yang mintanya baik baik.
Preman yang soleh.
Rob, gua sama mak keluar dulu ya.
Yang sabar lu ya.
Hari ini saya izin tidak masuk ya.
Iya, beberapa hari ini.
Lagi dapat sedikit musibah.
Makasih banyak ya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, ya Rabbal Alamin.
Ya Rahman, Ya Rahim.
Sembuhkanlah adik kami ya Allah.
Dari segala macam penyakitnya ya Allah.
Dan pulihkanlah kesehatannya ya Allah.
Telepon sekarang juga Haji Muhyiddin.
Suruh dia datang ke sini.
Kita ajak makan siang.
Babe aja, kenapa jadi ibu?
Gue yang mesti telepon.
Udah buruan telepon.
Kok sampai hari ini juga belum datang ya?
Ngapain sih nungguin yang kagak datang?
Kalau pacarnya kecelakaan.
Masa kagak ditengokin sih?
Abang kagak ada di hatinya Rumana.
Pemuda pemabokan yang biasa nongkrong di bawah layang tol itu.
Sekarang udah berani keluyuran.
Sampai deket masjid yang di depan itu, Pak Haji.
Memang Robi itu brengsek.
Iya, bener Pak Haji.
Nih, ayah dengar dari orang-orang kampung ya.
Mereka siap ngungsi kalau sampai kampung kita didatengin preman-preman itu, Pak Haji.
Buju buset sampai segitunya ya.
Nah, ini kagak boleh dibiarin.
Biar gimana juga kampung kita ini adalah tempat ari-ari kita ditanam.
Benar, Pak Haji ya.
Harus kita pertahankan sampai titik darah penghabisan.
Ya, benar Pak Haji.
Nah, daripada warga yang ngungsi.
Mendingan si Robi aja yang kita suruh pergi.
Pan dia yang masalahnya.
Kalau kagak pinter ya kagak jadi anak buah Pak Haji dong.
Kok gak diangkat-angkat sih sama Bang Robi?
Semoga Bang Robi baik-baik aja.
Lu siap-siap ya, kita mau pergi makan siang.
Kita lagi diundang sama keluarga Rasidi.
Bukannya Abah udah ngebatalin acara itu ya, Bah?
Mereka minta dilanjuti.
Dan Pak Haji pernah cerita sama Abah.
Bahwa di luar kalian sering bertemu berdua.
Rum, eh cepetan deh. Abah lu tuh udah lama.
Umi, Rum kayaknya males deh pergi.
Kalau lo gak mau pergi sekarang.
Artinya lo bikin kesel Abah.
Kalau Abah kesel.
Jantungnya jadi kumat.
Eh, dia bengong.
Mang Ojo itu kan CS nya Haji Sulam.
Jadi Mang Ojo ya belain bosnya dong.
Datangi rumah Sulam.
Agar seluruh warga kompak.
Untuk nyuruh dia pindah sama keluarganya.
Sebelum kampung kita.
Disantroni sama geng preman.
Haji Muhyiddin gak ikutan ngusir Haji Sulam juga?
Kan ada lu.
Ngapain juga gua turun tangan?
Tangan gua harus tetap suci.
Gua mau ada urusan dulu.
Mau makan siang sama calon besan gua.
Mau makan siang aja.
Dandanannya kayak mau kondangan artis.
Rumahnya Rumana lagi butek.
Jangan banyak komen.
Lu udah rada enakan kan?
Gua sama Mpok lu balik dulu ya.
Kasian Mang Ojo dari kemarin sendirian ngurusin dagangan.
Mendingan pada balik aja.
Mas Robi kan di sini ada Aye.
Baik-baik aja ya.
Banyakin doa kata emak.
Biar cepet sembuh.
Makasih ya, Bang.
Gak kompak sama isi hati lo.
Apalagi surat.
Yang miring tuh. Ya udah. Nggak usah.
Diperpanjang. Lebih.
Nggak usah dipijit.
Kaki gue tambah sakit tau.
Kok kagak ada yang mau berhenti ya taksi ya, Bang?
Ada penumpangnya.
Ini kan jam makan siang.
Lah, apa hubungannya taksi sama makan siang?
Kalau orang banyak duit, dia mau makan siang tuh pergi ke restoran naik taksi.
Enak bener ya, makan siang naik taksi.
Kenapa mereka nggak makan bubur di warung kita aja?
Ya cuman angkotnya kagak lewat warung kita.
Yang ada ojek sama odong-odong.
Nah ini bang, mudah-mudahan berhenti ya.

Nih, makan kenyang.
Kapan lagi?
Ini sih restoran belum seberapa.
Nih, waktu dulu kita ulang tahun perkawinan perak nih sama bini kita.
Kita ngelancong ke Prancis, ke Madrid, ke Palestina.
Wah, tiap hari kerjaan kita makan.
Ya namanya kita keluar negeri, pasti kan dicarikan restoran mewah.
Kita cicipin semua makanan di sono.
Kita selalu abisin, abis enak-enak.
Ji, saya juga sudah pernah keluar negeri.
Ke Arab Saudi dua kali.
Seluruh restoran mewah sudah kami singgahi.
Saya paling suka makan kebab yang dekat Masjidil Haram itu.
Ya kan, Mi? Iya, ya waktu kita beli emas itu ya, Pak ya. Iya.
Itu emang restoran di situ murah meriah ya, Ji ya.
Kalau di sini mah warteg tuh.
Yang dihitung tuh cuma sekali.
Itu pun kalau makbrur.
Nah, kalau udah berulang kali, itu namanya pick.
Contohnya saya nih, naik haji cuma baru sekali.
Tapi maaf, kalau umroh sih udah puluhan kali.
Sombong bener si Rasidi sama gue.
Baru kali ini gue merasa direndahin orang.
Rasanya pengen gua balikin nih meja ke depannya.
Di kampung lu boleh nyombongin.
Tapi di depan gue lo bukan apa-apa.
Lo kagak ada harganya sama gue.
Ah, kapan lagi?
di rumah mana ada bebek

sekumat allah lebih jok
Enak.
Keluarga haji yang terhormat.
Gak usah lagi deh pamer-pameran apa pun.
Sok luar negeri.
Makannya aja ceplak-ceplok gitu kayak kuda.
Rum mau izin ke belakang dulu ya.
Nak Rum mau ke belakang ke toilet.
Kalau gitu bareng aja ya.
biar kita tambah akrab